Dari Jombang, para santri kembali menjadi korban makanan tak layak konsumsi.
Kali ini sebanyak 20 santri dari Ponpes Diwek mengalami keracunan massal hingga harus dilarikan ke puskesmas.
Para santri mengalami mual dan pusing usai buka bersama.
Beginilah kondisi para santri Pondok Pesantren Diwek yang menjalani perawatan intensif di Puskesmas Cukir, Jombang.
Para santri ini baru saja dibawa ke puskesmas oleh pihak pesantren untuk mendapatkan pertolongan.
Rata-rata kondisi para santri ini terbaring lemah di atas ranjang perawatan.
Salah seorang santri mengaku ia merasa mual dan pusing usai menyantap makanan soto saat berbuka puasa bersama di pondok pesantren.
Sementara itu, pihak puskesmas menjelaskan belum bisa memastikan penyebab keracunan para santri.
Pasalnya, pihaknya masih menunggu hasil observasi dan laboratorium.
Kita harus mencari dulu penyebabnya dari mana. Mohon maaf.
Sementara Dia datang dengan kondisi muntah sama diare. Apa sih yang dikeluhkan?
Dalam kondisi lemas kita tangani dulu.
Yang penting penanganan.
Untuk mengembalikan kondisi kesehatan, sebanyak 20 santri hingga kini masih menjalani.
Perawatan intensif di Puskesmas Cukir.